Curah hujan belakangan ini semakin meningkat ya. Jadi Anda yang harus sering beraktivitas di luar rumah harus waspada.
Selalu persiapkan diri Anda, apalagi kalau jika tiba-tiba hujan deras turun begitu ya.
Seperti ini, tiba-tiba hujan deras turun, waduh. Belum lagi kalau tiba-tiba ada petir.
Itulah kenapa kita jangan pernah berteduh di bawah pohon ya ketika hujan, karena rawan sekali terkena sambaran petir.
Apalagi petir bergerak dengan kecepatan cahaya yang mendekati 300 juta meter per detik.
Jadi mustahil kalau kita bisa menghindar petir.
Belum lagi petir ini mengandung muatan listrik yang panasnya hampir 30.000 derajat Celcius.
Jadi itu setara dengan 5 kali lebih panas dari suhu permukaan matahari.
Pantesan ya, ini pohonnya langsung terbakar begitu.
Makanya kita langsung mendingan langsung masuk ke rumah aja yuk, biar lebih aman yuk.
Tapi lebih aman lagi ketika Anda masuk rumah.
Ketika banyak petir menyambar, sebaiknya periksa kelistrikan di rumah Anda ya.
Kalau yang udah masih nyolok dicabut.
Mbak, boleh minta tolong dicolok itu, dicolok, dicabut semua yang tercolok masih biar aman.
Oke, terima kasih ya Mbak ya, bagus banget nih.
Semua dicabut stop kontaknya karena sebaiknya segala peralatan elektronik dan segala perangkat yang terhubung dengan listrik akan mudah terbakar kalau tersambar petir begitu ya.
Apalagi ini hujannya masih belum reda nih.
Aduh, petirnya masih juga besar-besar, gede-gede banget, serem ah.
Oh ya, walaupun kita sudah berada dalam bangunan tertutup, sebaiknya kita juga hindari atau jauhi yang namanya jendela.
Sebab petir ini juga bisa menyambar ke dalam rumah atau bangunan tertutup.
Tetapi peristiwa ini memang sangat jarang terjadi sih begitu ya.
Oke, kita tunggu dulu nih.
Nah, kalau hujannya sudah reda, demikian tips agar kita terhindar dari sambaran petir.
Di musim hujan seperti saat ini.
Mari kita jaga keselamatan demi orang-orang yang tersayang.